Ramai bicara soal aksi viral pawang hujan di ajang MotoGP Mandalika.
Komentar Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Gerindra Fadli Zon.
Turut menambah bumbu soal pawang.
Fadli menyinggung kondisi Indonesia yang banyak utang.
Sehingga membutuhkan pawang untuk menjinakkan angka utang Indonesia.
Yang per 2021 lalu mencapai triliunan rupiah.
Dalam akun resmi Twitternya Senin lalu,
Fadli menyebut Indonesia tak hanya butuh pawang hujan.
Tapi juga pawang utang.
Menurutnya pemerintah harus mampu untuk memutar otak.
Agar bisa mengembalikan utang dan tidak membebani masyarakat.
Fadli menilai Indonesia kesulitan membayar bunga utang.
Bahkan hingga menghabiskan 1/5 APBN untuk membayar.
Maka dibutuhkanlah sosok yang mampu.
Merealisasikan visi Presiden Joko Widodo yang tak ingin berutang banyak.
Untuk membayar bunga utang, belum pokoknya.
Jadi kita memang butuh pawang utang gitu ya.
Orang yang bisa merestrukturisasi, apa segala macam.